Keluarga mendiang Yosua Huta Barat menganggap Putri Candrawathi berlebihan membela diri.
Putri masih mempertahankan skenario pemerkosaan yang dianggap menimbulkan fitnah bagi mendiang maupun keluarga Yosua.
Samuel Hutabarat, ayah mendiang Nofriansyah Yosua Hutabarat, menyayangkan pembelaan terdakwa Putri Candrawathi yang menurutnya berlebihan.
Dalam sidang kemarin Putri mempertahankan skenario bahwa ia diperkosa mendiang Yosua Huta Barat.
Padahal kejadian perkosaan itu tidak pernah dilaporkan ke pihak berwajib.
Keluarga Yosua hanya berharap agar hakim bijaksana memberikan hukuman seberat-beratnya, bahkan hukuman mati sesuai dengan pasal 340 pembunuhan berencana.
Memfitnah-fitnah begini, bikin laporan polisi. Sekarang kan tidak ada bukti. Kalau memang benar-benar, jangan hanya memfitnah. Seperti dia bilang tadi di apanya itu, di pembelaan dia, dia habis difitnah dan dicemooh masyarakat luas. Masyarakat ini kan sudah bisa menilai, bukan sebodoh yang dia anggap lagi masyarakat ini.
Pembelaan diri itu terlalu berlebihan.
Bahkan dia membilang kalau bisa bertemu dengan secepatnya dengan anaknya.
Anak kami dikemanakan yang sudah mereka bunuh?
Tidak bisa lagi kami bertemu untuk selamanya.
Berarti di situlah kemunafikan dia di dalam pembelaan dirinya ini.
Hanya mementingkan pemikiran dia.
Anak dia masih hidup, dia masih hidup.
Masih bisa bertemu dengan anaknya.
Kami sudah dihabisi orang itu nyawanya dengan secara sadis.
Jadi berpikir hanya untuk dirinya itu artinya munafik dia.